Puluhan monyet hitam jenis Macaca Maura khas Sulawesi bermunculan dari arah bukit hutan di sekitar Jalan Raya Poros Camba Makassar, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Penyebab kawanan monyet turun dari kawasan hutan belum diketahui secara pasti.
Namun keberadaan monyet-monyet ini dianggap sebagai hiburan tersendiri oleh para pengguna jalan.
Mereka bahkan menyempatkan untuk berhenti dan memberi makanan atau sekedar mengabadikan momen yang dianggap langka ini.